Perjalanan Indonesia dalam menangani pandemi COVID-19 sepanjang tahun 2021 mengalami pasang surut.
Indonesia sempat mengalami lonjakan kasus pada awal tahun 2021 sebagai dampak dari mobilitas masyarakat yang tinggi pada saat libur Natal dan Tahun Baru 2021.
Juga gelombang kedua yang lebih tinggi terjadi pada pertengahan tahun 2020.
Hal ini akibat mobilitas masyarakat yang tinggi pada saat libur Lebaran ditambah munculnya varian Delta.
Pada tahun 2021 juga pemerintah memberikan vaksin secara gratis.
Bagi masyarakat Indonesia sebagai salah satu cara untuk melawan COVID-19.
Pemerintah juga berjibaku dalam menyiapkan aturan pembatasan mobilitas masyarakat.
Yang terus disesuaikan dengan kondisi pandemi di masyarakat yang berjalan dinamis sepanjang tahun.
Selama satu jam ke depan bersama saya Diana Dwika, kita akan membahas refleksi penanganan COVID-19.
Selama tahun 2021 dalam program spesial Bersatu Melawan COVID-19.
Indonesia masih terus berjuang menghadapi pandemi COVID-19.
Dan saat ini percepatan vaksinasi masih menjadi pilihan untuk menekan kasus COVID-19.
Sepanjang tahun 2021, pemerintah Indonesia telah melakukan berbagai upaya.

Mulai dari perbanyak screening, tracing, hingga percepatan vaksinasi.
Namun Indonesia sempat mengalami gelombang kedua COVID-19 di bulan Juni dan Juli setelah libur Lebaran 2020.
Berdasarkan data Kementerian Kesehatan, kasus positif COVID-19 bulan Juli mencapai 1.200.000.
Bulan Agustus mengalami penurunan kasus COVID-19 mencapai 680.143 kasus.
Bulan September 125.303 kasus.
Bulan Oktober 29.254 kasus.
Dan November 12.051 kasus.
Menurut jubir vaksinasi COVID-19 Kementerian Kesehatan RI Siti Nadia Tarmizi,
Sejak awal Januari 2021 hingga 15 Desember 2021.
Indonesia telah menerima 388 juta dosis dari yang dibutuhkan 426,8 juta dosis.
Jadi total vaksin jadi ya.
Yang sudah kita terima itu sekitar
Jadi kalau saya boleh ya,
Total yang dalam bentuk bulk.
Itu ada jumlahnya sebesar 153 juta dosis.
Yang dalam bentuk vaksin jadi 262,5 juta dosis.
Jadi kalau kita total jumlah vaksin book sama vaksin yang jadi itu ada 400.

Tapi dari 416,5 juta dosis tadi,
Itu kalau dijadikan vaksin jadi itu hanya sekitar 388 juta dosis ya.
Jadi sampai saat ini sudah sebanyak 388 juta dosis vaksin.
Sampai dengan 15 Desember yang sudah kita terima.
Dari kebutuhan kita sebanyak 426,8 juta dosis.
sejauh penanganan covid sembilan belas dua ribu dua puluh satu
Masih banyak pekerjaan rumah yang harus diperhatikan pemerintah Indonesia.
Terutama masalah tracing dan karantina.
Karantina kita tuh naik turun.
Betul bahwa ini akan harus dinamis, disesuaikan.
Tapi ada prinsip standar yang harus kita jaga.
Yang ini tampaknya pemerintah kita di awal-awalnya.
Kita bicara sebelum gelombang kedua.
Itu terlalu condong pada ekonomi.
Terlalu condong pada ekonomi.
Dan itu yang membuat akhirnya kita
abai dan lemah di dalam screening ini.
Dalam masa karantina.
Hingga akhir tahun 2020.
Indonesia masih dihadapkan dengan varian baru Omikron.
Dengan percepatan vaksinasi dan target.
Lebih dari 80% warga Indonesia sudah divaksinasi.
Dapat menekan angka kasus positif COVID-19.
Baik, kami akan mengajak Anda untuk membahas.
Refleksi penanganan pandemi COVID.
Sepanjang tahun 2020.
Bersama narasumber yang sudah tersambung secara daring.
Yang pertama sudah bergabung bersama kami.
Bapak Heri Trianto, Ketua Bidang Komunikasi Publik.
Selamat malam, Pak Heri.
Selamat malam, Mbak Diana.
Salam sehat, terima kasih banyak sudah meluangkan waktu untuk kami, Pak.
Baik, dan juga kami ingin menyapa Pak Windu Purnomo.
Sebagai epidemiolog Universitas Airlangga.
Pak Windu, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Diana.
Salam sehat.
selamat malam mbak diana
Semoga sehat selalu ya Pak ya.
Baik, kita akan mengajak pemirsa-pemirsa kita malam hari ini.
Untuk merefleksi bagaimana penanganan COVID-19 sejauh ini.
Sepanjang tahun 2020.
Saya mau ke Pak Windu terlebih dahulu.
Pak Windu, kalau misalkan kita melihat saat ini.
Memang secara nasional.
Angka kasus positif COVID-19 di Indonesia ini kita lihat menurun ya Pak ya.
Sudah beberapa lama kasusnya ini angkanya di bawah 400 kasus harian per hari begitu.
Dan memang secara angka nasional.
Dikatakan menurun, tapi pandemi saat ini masih terus berlangsung.
Dan kita tidak tahu sampai kapan karena varian-varian baru terus bermunculan.
Kalau Pak Windu melihat apakah memang saat ini penanganan COVID di Indonesia
Sudah bisa dikatakan berhasil, Pak, ketika kita melihat dari angka?
Ya, kalau dari data epidemiologinya kan sudah bagus ya.
Apa namanya, kasus sudah sekitar 200-300-an per hari.
Kematian juga sangat kecil.
Ya.

Nah, tetapi kan kita tahu bahwa misalnya untuk tracing lah.
Tracing kita secara nasional ya juga belum optimum.
Karena target 1:14 itu belum tercapai, 12 lah.
Itu harus dikejar.
Itu tracing kan adalah bagian dari surveillance ya.
Jadi surveillance itu tujuannya salah satunya adalah untuk mendeteksi, ya, mendeteksi.
satu satunya adalah untuk mendeteksi kasus
Jadi kalau kasus nyata ada yang tidak terdeteksi dan cukup banyak,
Tentu kan ada penularan di bawah permukaan.
Itu yang tidak boleh terjadi.
Jadi pasti ya memang pasti tidak akan semua kasus itu bisa terdeteksi.
Tapi tidak boleh terlalu banyak yang tidak terdeteksi.
Ya, sehingga seharusnya kasus yang dilaporkan.
Kasus kematian ya.
Ya, itu betul-betul sebagian besar harus terdeteksi.
Jadi apa yang dilaporkan.
Menggambarkan apa yang sesungguhnya terjadi gitu ya.
Karena ya misalnya Omikron gitu ya.
Sedang apa sedang.
Ya sudah masuk di Indonesia lah.
Menjadi transmisi lokal.
Misalnya tadi ditemukan ada satu yang terdeteksi positif.
Sebagai transmisi lokal.
Apakah cuma
Satu.
Kalau saya tidak.
Itu pasti lebih dari itu kan.
Ya itu tadi.
Tracing kita kadang-kadang terlambat. Ya.
Atau penemuan kasusnya sendiri terlambat.
Nah, jadi itu yang harus dibenahi lagi.
Supaya kita tidak kebobolan lagi seperti.
Kasus Delta yang melonjak di Juni Juli kemarin gitu.
Baik, Pak Windu, apakah ini bisa dipertegas bahwa artinya
Angka ini belum bisa menggambarkan.
Realita yang terjadi di masyarakat, Pak.
Bukan, jadi gini.
Ya, ya. Jadi artinya gini.
Belum sepenuhnya menggambarkan realitas.
Ya, karena sekali lagi.
COVID ini adalah.
Penyakit yang malah sebenarnya.
Susah ya untuk dideteksi. Kenapa?
Sebagian besar itu tanpa gejala.
Itu yang membuat kita makin sulit.
Itu makanya fungsi tracing itu perlu gitu ya.
Tidak banyak orang yang melaporkan dirinya.
Punya gejala kan, sehingga kan karena tidak punya gejala ya sehingga.
Tidak dites. Gitu.
Ketahuannya nanti saat misalnya.
Sekian, mau bepergian ketahuan.
Atau ada kebetulan ada.
Swab rutin ya, misalnya di sekolah atau di
Atau petugas tertentu kan ada swab rutin, baru ketahuan.
Padahal orang itu tanpa gejala.
Dan itu sudah bisa nulari orang ke mana-mana gitu. Ya kan?
Selama dia belum terdeteksi itu kan.
Bisa menjadi penular di mana-mana.
Nah, itu yang makanya.
Fungsi tracing ya itu penting.
Target itu harus dicapai gitu.
Target itu tercapai karena.
Internasional ya, tapi kalau sebagian.
Bagian provinsi sudah banyak yang.
Yang sudah mencapai target itu.
Sebagian kabupaten kota juga ya, tetapi.
Secara nasional kan kita belum memenuhi target.
Ya, kalau begitu saya coba langsung tanyakan kepada Pak Heri.
Pak Heri, ini kalau memang secara angka memang di Indonesia.
Saat ini kasus COVID-19 sedang landai begitu.
Tapi yang tadi disampaikan oleh Pak Windu bahwa.
Untuk tracingnya masih belum maksimal.
Nah, kalau dari Satgas Covid sendiri bagaimana Pak melihat refleksi
Penanganan COVID dan juga pengendalian.
COVID-19 sepanjang tahun 2021 ini, Pak Heri?
Iya, di tahun ini kita menghadapi dua gelombang sekaligus ya.
Di bulan Januari dan Februari, kemudian.
Di Juni Juli itu di gelombang kedua.
Jadi ini memang 2021 merupakan periode yang sulit buat kita semua.
Tetapi secara perlahan berkat kerjasama dengan seluruh lapisan masyarakat.
Para ahli, kemudian pemerintah, tokoh masyarakat gitu.
Secara perlahan kita bisa mengendalikan situasi ini.
Kita kalau dilihat angka.
Lagi penularan yang rendah ini sudah memasuki pekan ke-18 ya.
Atau mungkin ke 19 karena dengan tingkat penularan di bawah 300 orang per hari.
Tentu saja ini angka yang membuktikan.
Dan kemudian yang kedua juga.
Keterisian rumah sakit sebenarnya juga terrefleksi ya.
Bagaimana kita melihat rumah sakit atlet yang dulu berisi ribuan orang sekarang.
hanya berisi ratusan ya.
Kurang dari 500 huniannya, bahkan kurang dari
Dan positivity rate kalau kita lihat data epidemiolog.
Rasanya ini menunjukkan situasi yang
Sebenarnya cukup terkendali.
Kendati benar bahwa sejumlah catatan harus digarisbawahi.
Sejumlah perbaikan harus terus dilakukan.
Kita mengendalikan COVID ini tidak sekedar bagaimana kita melakukan treatment ya.
Di tingkat hilir melayani para pasien gitu.
Tapi sebenarnya yang paling utama adalah di tingkat hulu.
Bagaimana kita mengubah perilaku masyarakat untuk patuh dengan protokol kesehatan.
Ini yang sangat berat karena indikatornya juga sangat sulit, sangat kualitatif.
Tetapi kalau kemudian ini berhasil.
Maka kita bisa secara perlahan menurunkan laju penularan.
Yang akhirnya ya seperti sekarang kita sedang nikmati laju penularan yang cukup rendah.
Ketika di negara-negara lain di dunia itu sangat tinggi.
Pak Windu tahu pasti angkanya bahwa penularan harian sekarang di tingkat global.
Itu adalah tertinggi sepanjang sejarah pandemi.
Hampir 1 juta kasus per hari.
Ditemukan dibandingkan di bulan April yang tertinggi sebelumnya.
Itu adalah 903.000.
Per hari. Apakah ini karena Omikron, Pak?
Menunjukkan bahwa dunia belum baik-baik saja dalam menghadapi pandemi ini.
Tetapi Indonesia dalam situasi yang cukup terkendali.
Tetapi kita harus sangat hati-hati memperbaiki semua lininya.
Dan termasuk memastikan varian baru ini tidak menyebar luas di Indonesia.
Iya, seperti yang tadi Pak Heri sampaikan.
Bahwa saat ini secara global situasinya sedang dalam fase terburuk begitu ya.
Apakah ini disebabkan karena kehadiran Omikron, Pak?
Iya, kalau melihat data di sejumlah negara, terutama negara-negara Eropa.
Seperti Inggris, Denmark, Norwegia, bahkan sekarang Perancis.
Itu tingkat penularan harian itu pada level tertinggi sepanjang pandemi.
Di atas 100 ribu misalnya Perancis ya, kayak gitu.
Beberapa negara seperti Amerika yang secara konsisten kasusnya tinggi juga tetap tinggi.
Dengan tingkat kematian tinggi seperti juga di Rusia.
Nah, di Indonesia dengan kasus harian di bawah
Kematian antara 5 sampai 10.
Sebenarnya ini adalah sebuah angka yang cukup bagus dan layak dipertahankan.
Ketika kita belum benar-benar bisa melalui pandemi ini dengan baik ya.
Masih terlalu banyak ketidakpastian.
Begitu banyak hal yang belum kita ketahui.

Bagaimana virus ini berkembang.
Bagaimana virus ini bermutasi.
Dan bagaimana kemudian kita menghadapi dengan dasar data dan ilmu pengetahuan dalam mengambil tindakan.
Ya Pak Heri, kalau ini memang kita lihat secara angka memang luar biasa sekali.
Karena kalau tadi yang Pak Heri sampaikan bahwa selama kurang lebih 19 minggu.
Kita berada di kasus harian di angka di bawah 300 begitu ya.
Dan memang kalau misalkan kita ingat beberapa bulan ke belakang, kurang lebih 5 bulan yang lalu,
Angka positif harian di Indonesia itu bisa mencapai 54 ribu bahkan.
Ini kira-kira apa yang dari pilar-pilar utama apa sih yang bisa menyebabkan keberhasilan dalam penanganan COVID di Indonesia sejauh ini?
Ya, kalau analisa kami adalah pertama karena memang kita ini masyarakatnya sebenarnya cukup tahu bagaimana menghadapi COVID-19.
Didukung oleh kebijakan yang cukup berhati-hati dalam hal protokol kesehatan.
Mereka itu mengendorkan protokol kesehatan.
Kewajiban masker itu hanya diberlakukan di dalam ruang tertutup.
Ketika di ruang terbuka, masyarakat bebas untuk tidak memakai masker.
Anda bisa lihat bagaimana Piala Eropa kemarin ya.
Kemudian bagaimana di Amerika saat ini gitu.
Dan sekarang kita mendapati bagaimana di Inggris itu begitu berat.
Dan bahkan di sepak bola pun pelatih Guardiola ya.
Itu menyerukan untuk semua supporter yang datang ke lapangan itu untuk menggunakan masker dan mereka harus sudah divaksin.
Ini betapa PR-nya gitu ya.
Besarnya pekerjaan rumah di negara-negara itu gitu.
Ketika di Indonesia sekarang memakai masker adalah sebuah kebiasaan baru.
Yang memang harus dilakukan dan terus menerus dikampanyekan kendati.
Tingkat kepatuhannya selalu naik turun.
Terutama menurun ketika kasus penurunannya cukup rendah gitu.
Tetapi pemerintah tetap memegang teguh prinsip untuk tidak jumawa, tidak euforia.
Sehingga menyerukan seluruh masyarakat tetap menjalankan protokol kesehatan.
Mungkin itu salah satu indikasi ya.
Salah satu faktor di samping kemudian faktor-faktor lain.
Yang kendati belum sempurna mengenai 3T tadi itu harus terus diperbaiki.
Penelusuran kontak juga harus ditingkatkan.
Berapa jumlah orang yang terjangkit hari ini.
Berapa orang yang harus diperiksa berbasiskan orang yang terjangkit gitu ya.
Orang yang kena, 15 yang diperiksa.
Itu harus misalnya.
Kalau itu kita lakukan secara konsisten.
Maka saya sih ya cukup yakin bahwa kita bisa mempertahankan laju penularan yang rendah ini.
Sambil kita mengejar rasio vaksinasi di angka yang kita butuhkan.
Iya, baik, memang ini dibutuhkan konsistensi begitu ya Pak.
Kalau misalkan tadi Bapak sampaikan bahwa di hilirnya ini.
Begitu masif upaya pemerintah untuk bisa menangani COVID.
Tapi yang pasti yang juga penting di hulunya ini adalah.
Bagaimana masyarakat disiplin untuk menerapkan protokol kesehatan.
Jangan terlalu euforia terlebih dahulu begitu ya.
Supaya tidak ada gelombang selanjutnya.
Baik, Pak Windu dan juga Pak Heri, kita akan melanjutkan perbincangan di segmen selanjutnya sesaat lagi.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana.
Spesial program Bersatu Melawan COVID-19 akan segera kembali sesaat lagi. Ya baik pemirsa, terima kasih Anda masih bersama kami di Bersatu Melawan COVID dan kami masih mengajak Anda untuk merefleksi penanganan COVID-19 di Indonesia.
Sepanjang tahun 2021 masih bersama dengan dua narasumber kita, Bapak Heri Trianto, Ketua Bidang Komunikasi Publik Satgas COVID-19, dan juga
Pak Windu Purnomo, epidemiolog Universitas Airlangga.
Pak Windu, saya kembali kepada Anda.
Kalau kita melihat dari sisi pilar vaksinasi ini menjadi salah satu hal yang sangat penting juga, Pak.
Kalau kita ingat bahwa 13 Januari 2021 menjadi momen pertama pemberian vaksinasi di Indonesia.
Yang waktu itu diberikan kepada Bapak Presiden kita begitu.
Dan itu cukup lama masyarakat bergelut dengan ketakutan, keraguan begitu ya.
Tapi nyatanya hingga akhir Desember ini.
Bahkan untuk vaksin anak usia 6 dan 11 tahun akan segera dimulai.
Bagaimana Anda melihat hal ini, Pak Windu?
Vaksin anak sudah dimulai ya.
Oh iya, vaksin anak dari 14 Desember lalu, baik ya.
Ya, sudah dimulai ya.
Ya, jadi vaksinasi kita cukup bagus ya.
Bagus sekali. Jadi artinya sampai hari ini.
Terutama yang saya perhatikan itu dosis 2 ya.
Kalau dosis satu itu kan belum protektif.
Sampai hari kemarin ya, sampai hari ini saya kira ya.
Nah, jadi ini perkembangan yang cukup bagus.
Tetapi yang kita lihat juga.
Kecepatan vaksinasi kita dari hari ke hari ini agak turun ya.
Ini harus ditingkatkan lagi.
Kita pernah mencapai sekitar 2 juta per hari.
ya tapi sekarang tinggal seribu tiga ratus seribu dua ratus
Nah, ini harus dipercepat karena pada bulan Januari yang akan datang ini.
Kita nanti akan mendapatkan hampir semua vaksin.
Apa namanya yang kita perlukan itu sudah berdatangan ya.
Sekitar 400 juta lebih dosis ya.
Nah ini padahal kan yang belum divaksinasi kan masih banyak ini ya.
Tetapi kalau kecepatan kita rendah,
Yang saya khawatirkan adalah nanti vaksin yang datang itu ya, yang sudah.
Yang sudah kita peroleh itu akan lama dihabiskan.
Sehingga nanti bisa mencapai masa apa namanya kedaluarsa.
Itu yang jangan sampai terjadi ya.
Jadi artinya kecepatan vaksinasi harus cepat.
Terutama untuk lansia.
lansia ini memang gak keren ya karena yang sudah divaksinasi untuk lansia ini ya

Yang sudah divaksinasi untuk lansia ini.

Padahal dosis ya, dosis kedua dosis maksud saya.
Jadi mereka banyak yang belum terlindung ya.
Jadi yang dikhawatirkan ini kalau ada varian-varian baru seperti Omikron ya.
Ini yang kalau saya tidak terlalu khawatir ya untuk mereka yang muda ya.
Karena kita tahu Omikron ini kan.
Gejalanya lebih ringan. Ya.
Meskipun nanti ada penularan lebih ringan.
Tetapi lansia ini masih sangat berisiko tinggi. Ya.
Maka kecepatan vaksinasi terutama harus didorong lebih cepat lagi.
Terutama cakupan lansianya ini ya.
Oke, kalau Anda melihat ini kendala-kendalanya apa ya Pak Windu?
Ya begini kan, ini kendalanya terutama di masyarakat pun ini masih ada yang menolak vaksin ya.
Ada yang pilih-pilih vaksin.
Nah itu loh ya.
Jadi kalau untuk lansia memang ya lansia ini kan kalau diminta untuk datang ya kan sulit. Ya.
Karena mereka untuk melakukan pergerakan fisik aja kan sudah susah ya.
Maka tentu.
Petugas yang harus jemput bola, ya kan?
Nah, tapi jemput bola kan tidak mudah ya.
Apalagi di daerah-daerah yang apa namanya kondisi geografisnya agak sulit dan seterusnya kan.
Mendatang itu sulit juga ya.
Nanti artinya SDM kita apa cukup kalau lansia ini didatangi sampai ke RT-nya misalnya gitu.
Tapi itu salah satu cara itu. Ya.
Jadi didatangi atau memang betul-betul ada usaha-usaha dari masyarakat sendiri yang membawa para lansia ini datang secara bersama-sama ya kan, dengan transportasi yang baik supaya bisa datang ke tempat vaksinasi.
Itu yang terutama ya, tapi yang perlu dilakukan oleh pemerintah juga adalah komunikasi publik terus menerus ya. Karena apa?
Tadi itu masih ada sejumlah orang.
Yang justru memprovokasi ya untuk tidak mau, tidak menolak vaksin itu ada.
Ya, dan itu orang-orang seperti itu masih banyak dan ini harus didekati gitu ya.
Didekati dengan cara-cara yang baik ya, supaya mereka paling tidak gini loh, kalau menolak vaksin nggak masalah untuk pribadinya, tapi jangan memprovokasi orang gitu. Ya.
Karena yang kita khawatirkan tuh kalau mereka memprovokasi orang.
Maka banyak orang akan ngaruh.
Gitu.
Nah, dan itu yang penting karena sekarang ada penurunan ini tadi, kecepatan vaksinasi tadi ya, yang sudah tinggal 1/4 juta lah per hari ya, padahal harusnya minimal 2 juta lah per hari itu. Kembalikan seperti kita pernah itu sanggup seperti itu ya.
Iya, bahwa artinya memang masih ada masyarakat di sini yang bukan takut COVID-nya.
Tapi lebih takut kepada vaksinnya begitu ya Pak ya.
Ya, baik Pak Heri, kalau Anda melihat apa saja sih Pak tantangan dan juga kendala-kendala dalam pemberian vaksinasi dan apakah Anda melihat bahwa saat ini untuk target vaksinasi COVID-19 di Indonesia ini sudah tercapai, Pak?
Ya, kalau dilihat dari resistensi masyarakat tentu memang ada ya.
Itu adalah hal hal yang memang muncul sejak awal vaksinasi itu dilakukan dan itu memang menjadi pekerjaan besar dari komunikasi publik.
itu adalah hal yang memang muncul sejak awal vaksinasi itu dilakukan dan itu memang menjadi pekerjaan besar dari komunikasi publik ya
Aman ya, dan kemudian terbukti efektif.
Kapasitasnya sehingga.

Kemudian yang kedua, ketika vaksinasi.

Dengan tidak mudah sekarang mencari orang yang kemudian mau divaksin misalnya di daerah Jawa Bali.
Kayak gitu, karena rata-rata bagian besar mereka belum divaksin.
Justru yang banyak belum divaksin adalah mereka yang berada di daerah-daerah remote.
Apalagi dengan kondisi geografis Indonesia yang berpulau-pulau.
Tentu saja effort untuk mencapai 10 orang di Jakarta.
Dengan mencapai satu orang misalnya di Maluku Utara.
Tentu belum tentu lebih mudah mencari 10 orang di Jakarta.
Jadi tentu ini menjadi tantangan yang sekarang menjadi pekerjaan besar juga.
Para vaksinator di lapangan untuk menjangkau sebanyak banyaknya masyarakat.
Tetapi kalau melihat tadi ya.
Tentu ini kan ada harapan untuk kita minimal bisa mencapai di sana.
Di vaksin kedua.
Dan itu rasanya sudah hampir tercapai tadi ya.
Kalau kita konsisten aja mencapai ke dosis kedua.
Cukup baik itu dalam arti kita masih ada target sisa lagi yang kita bisa kejar.
Tadi dikatakan Pak Windu.
Kenapa dulu 2 juta sekarang 1,3 juta.
Ya tentu itu ada persoalan teknis di lapangan yang sedang dihadapi.
Dan mudah-mudahan dengan dukungan sekarang misalnya TNI Polri.
Yang memiliki wilayah teritori.
Hingga di tingkat kecamatan, upaya-upaya itu masih bisa terus dilakukan. Gitu. Di samping kita mengandalkan tenaga kesehatan kita yang tersebar.
Ya, kalau kita bertolak dari apa yang disampaikan sama Pak Windu tadi,
Bahwa memang pemberian vaksin kepada lansia ini memberikan.
Memiliki problematika tersendiri begitu ya.
Bahkan kalau kita melihat di Belitung, Pak,
Usia 6 sampai 11 tahun yang harusnya dimulai dari tanggal 14 Desember lalu.
Artinya memang masih terkendala untuk pemberian vaksin lansia, belum lagi di remote-remote area.
Lantas solusinya harus seperti apa Pak supaya capaian vaksinasi ini bisa tercapai?
Iya, benar. Memang pemerintah mencoba melakukan manajemen distribusi yang baik.
Kemudian ada ketimpangan.
Kelompok-kelompok rentan terutama lansia ini tidak terjangkau, kemudian kita sudah mengalihkan ke kelompok prioritas berikutnya.
Makanya kemudian memang ada salah satu KPI-nya untuk bisa melakukan vaksinasi anak-anak.
Mereka minimal harus berapa persen dari populasi lansia yang sudah divaksin.
Sebenarnya itu untuk mendorong juga agar kemudian petugas di lapangan untuk menjangkau lebih banyak yang kelompok rentan ini.
Kita tahu, kita sepakat bahwa lansia ini adalah kelompok yang rentan yang harus segera dilindungi.
Ketika Omikron merajalela di negara-negara Eropa sekarang gitu dan kebanyakan menimpa anak-anak muda.
Tentu ini masih cukup bisa dikatakan terkendali karena gejalanya ringan.
Tetapi kita belum tahu bagaimana jika Omikron ini sampai menyerang kelompok kelompok rentan.
Orang orang tua kita yang di rumah yang mestinya harus mendapatkan proteksi terlebih dahulu.
Ketika Omikron datang mereka tidak harus berhadapan dengan risiko pemburukan ya.
Ketika kan berarti kita tahu bahwa Omikron untuk anak-anak muda hanya gejalanya hampir nyaris tanpa gejala. Gitu. Baik.
Di segmen selanjutnya saya mau bertanya kepada Pak Windu.
Ini target vaksinasi anak usia 6 sampai 11 tahun mencapai 26,5 juta jiwa.
ini kira kira strategi apa yang harus dilakukan
Apa yang harus diterapkan oleh pemerintah supaya anak-anak ini bisa segera terlindungi dengan vaksinasi?
Jangan dijawab terlebih dahulu, Pak.
Bersatu Melawan Covid akan segera kembali.
Sesaat lagi tetaplah bersama kami.
Terima kasih pemirsa Anda masih bersama kami di Bersatu Melawan COVID.
Masih merefleksi penanganan COVID-19 di Indonesia sepanjang tahun 2020.
Bersama dua narasumber kita, Bapak Heri Trianto dan juga Bapak Windu Purnomo.
Pak Windu dan juga Pak Heri, sedikit saja kita kembali mengulas tentang vaksinasi.
Pak, untuk vaksinasi anak ini kan sudah dimulai dari 14 Desember lalu begitu ya.
Dan ini targetnya ada 26,5 juta anak begitu yang akan divaksin.
Nah ini Pak Windu, kira-kira apa strategi yang harus diterapkan oleh pemerintah?
Supaya vaksin kepada anak ini bisa cepat tercapai, Pak, targetnya?
Ya kan begini.
Bahwa seperti yang sampaikan Pak Heri tadi ya.
Kan sebetulnya yang lebih berisiko untuk terkena gejala berat ya.
Bahkan sampai meninggal adalah lansia.
Hanya karena itu pemerintah ya itu membuat apa namanya persyaratan gitu.
Untuk masuk ke vaksinasi anak.
Karena harus melindungi dulu yang lansia itu terutama.
Yang lebih dewasa.
Pada saya karena anak-anak pada dasarnya itu mempunyai kekebalan alamiah yang dibawa sejak lahir.
Yang belum sepenuhnya habis lah ya.
Ketika sampai pada umur 11 tahun itu mereka masih membawa kekebalan alamiah bawaannya.
Ya, sehingga mereka lebih terlindung.
Jadi kalau mereka terkena.
Mereka mungkin tanpa gejala dan atau paling pol gejalanya ringan.
Makanya itu dulu.
Jadi selesaikan dulu ya.
Artinya capai dulu.
Cakupan yang baik untuk vaksinasi lansia, baru mereka boleh.
Nah, sampai saat ini baru sekitar sepertiga provinsi di Indonesia ya, yang sudah mencapai itu gitu.
Ya, kalau dilihat dari kabupaten kotanya.
Ya sekitar 100 sedikit masih.
Yang sudah memenuhi syarat itu gitu.
Ya sekitar 6 sampai 7 juta lah anak.
Itu yang menjadi target pertama.
Nah, makanya kalau mau mengejar target itu.
Maka capai dulu itu yang vaksinasi total yang dewasa.
Sampai berapa ini?
Sorry, 12 sampai 12 tahun sampai dengan yang ke atas.
Ya, capai dulu terutama lansianya, nanti masuk ke.
Vaksinasi anak gitu ya. Jadi yang diselesaikan dulu yang sudah.
Mencapai syaratan itu, yaitu sekitar 6 sampai 7 juta anak saja masih. Ini selesaikan, mudah-mudahan sampai awal tahun ini, awal Januari ini sudah selesai. Nah, nanti berikutnya adalah provinsi-provinsi maupun kabupaten.
Yang belum memenuhi syarat itu kejar itu ya, kejar vaksinasi lansianya, juga vaksinasi totalnya itu.
Kalau sudah memenuhi syarat, masuk ke vaksinasi lansia, vaksinasi anak 6-11 tahun.
Iya, memang artinya semoga ini untuk vaksinasi lansia semoga bisa segera terselesaikan.
Sehingga anak-anak kita juga bisa dilindungi gitu ya Pak, terlindungi dengan pemberian vaksinasi.
Dan memang pemberian atau program vaksinasi yang dilakukan oleh pemerintah ini tidak main-main ya Pak.
Kalau misalkan kita ingat bahwa pemerintah juga menerapkan pemberian vaksinasi ini.
Sebagai salah satu faktor dalam level assessment untuk penerapan PPKM.
Ini luar biasa sekali, artinya memang ini juga turut yang diharapkan andil besar.
Adalah masyarakat supaya bisa mendatangi sentra-sentra vaksinasi begitu ya.
Jangan menutup diri dari pemberian vaksinasi ini.
Baik, Pak Heri, saya mau mengajak pemirsa untuk melihat beberapa bulan ke belakang, Pak, ketika kasus di Indonesia COVID-19 ini sedang tinggi.
Terutama di pergantian tahun ya Pak ya, 2020 hingga 2021, kemudian melonjak sampai di bulan Juli.
Bahkan pada waktu itu kasus harian COVID-19 di Indonesia itu mencapai kasus harian tertinggi di dunia.
Di tanggal 13 Juli 47.
Dan 14 Juli itu 54 ribu kasus.
Bisa kita coba untuk refleksi dan pelajari lagi Pak, apa yang saat itu sebenarnya terjadi?
Ya, ada dua ya di gelombang pertama itu karena memang libur Nataru waktu itu di bulan Januari atau akhir Januari atau awal Februari.
Kemudian sebenarnya kasus ini sempat melandai setelah gelombang pertama sebelum kita berhadapan dengan Idul Fitri.
Pemerintah juga melakukan pembatasan.
Bahkan juga penyekatan waktu itu untuk mendorong masyarakat tidak pulang kampung ya.
Setelah 2 tahun tidak mudik ketika Idul Fitri.
Tetapi kenyataannya masih ada ratusan ribu masyarakat yang memaksakan diri untuk mudik.
Jadi kemudian kita mendapatkan kasus yang cukup tinggi.
Kasus aktif tertinggi di gelombang pertama waktu itu 176 ribu kasus.
Kemudian kasus tertinggi ya, kasus aktif tertinggi di periode Juli itu mencapai 500 ribu lebih kasus.
Artinya naik dua kali lipat lebih ya, 2,5 kali lipat dari gelombang pertama.
Tentu ini menjadi pelajaran yang sangat.
Berarti dan kita melihat ini sebagai sarana untuk merefleksikan diri bagaimana memperbaiki penanganan COVID dan bagaimana mengubah perilaku masyarakat dalam menghadapi COVID, terutama dalam di sisi hulunya.
Jadi ketika kasusnya tinggi, kita benar-benar ya, bulan Juli itu Pak Windu pasti juga merasakan bagaimana susahnya mencari rumah sakit gitu kan.
Tiap buka WA pada periode bulan.
Itu kita begitu banyak grup-grup kita berbunyi turut berduka cita, innalillahi wa inna ilaihi raji'un dan seterusnya.
Dan itu jumlahnya tidak satu atau dua, itu bisa belasan bahkan puluhan sehari waktu itu.
Bagaimana COVID sudah berada benar-benar di sekitar kita, menimpa orang-orang terdekat kita, bahkan menimpa kita.
Nah, ketika periode itu kita bisa lalui dengan susah payah dan kemudian secara perlahan.
Pembatasan kegiatan masyarakat itu secara langsung juga menekan mobilitas yang akhirnya mengurangi laju penularan.
Secara perlahan penularan itu bisa kita kendalikan dengan cukup baik.
Tentu saja ini menjadi pelajaran lagi ketika kita memasuki periode tahun baru 2022, Natal dan tahun baru 2022, itu banyak hal yang harus kita perbaiki.
Banyak hal yang masih harus kita mengerti.
Bahwa situasi memang rendah penularan, tetapi belum sepenuhnya kita kendalikan jika kita melihat bagaimana kejadian di luar negeri.
Kasus Omikron yang sekarang mencapai 47 kasus yang sudah ditemukan ya, itu 44 di antaranya adalah kasus impor.
Artinya apa? Kalau sehari sekarang terjadi mobilisasi dari pelaku perjalanan luar negeri antara 2.500 hingga 3.400.
Per hari ya dalam periode Nataru, maka sebesar itu pula sebenarnya risiko terjadinya transmisi yang kalau tidak kita lakukan karantina secara cepat dan tepat.
Itu akan menimbulkan kompleksitas baru nanti di pekan kedua Januari atau pekan pertama Januari.
Di mana kasus itu mengalami transmisi di tingkat lokal.
Kita tahu Omikron juga tingkat penularannya juga lebih cepat dibandingkan Delta, kendati tingkat keparahannya.
Hanya tidak setinggi di kasus varian-varian Delta.
Tentu ini menjadi bahan untuk kita semua untuk berhati-hati bagaimana harus berhadapan dengan pandemi setelah 20 bulan lebih kita bersama mereka.
Iya, ya memang pada bulan Juli lalu itu merupakan fase atau masa yang sangat sulit sekali untuk Indonesia ya Pak ya.
Memang bahkan orang-orang terdekat kita banyak sekali yang meninggal dunia, termasuk ayah saya pada waktu itu.
Memang sekeras apa pun kita berjuang atau prokes, taat pada prokes.
Tapi ketika beberapa saat kita lengah, itu bisa jadi kita akan terinfeksi COVID-19 begitu.
Karena pada saat itu juga belum semua masyarakat Indonesia tervaksinasi.
Pak Windu, kalau Anda melihat bahwa di bulan September 2021 itu kasus COVID di Indonesia melandai secara signifikan, Pak.
Kalau Anda melihat apa yang sudah dilakukan pemerintah saat itu dan harus dipertahankan.
Apakah karena pengetatan kegiatan masyarakat?
Atau PSBB, PPKM yang saat itu dilakukan, Pak?
Ya, jadi sebetulnya kalau kita melihat begitu curamnya ya.
Kenaikannya curam, kemudian turunnya juga curam.
Sebetulnya itu adalah khas ya, pola yang menunjukkan bahwa sebetulnya ada dua hal yang terjadi.
Pertama tentu usaha pemerintah ya, PPKM dan lain-lain itu.
Tapi yang kedua adalah kondisi alamiah.
Jadi itu tangan Tuhan itu.
Yaitu bahwa kita apa namanya tanpa kita sadari sebagian besar apa namanya masyarakat kita sebetulnya sudah terinfeksi.
Dan itu puncak yang kita dulu sehari pernah 50 sekian ribu per hari ya kan.
Itu di pertengahan Juli itu.
Itu sebetulnya apakah hanya segitu? Tidak.
Jauh lebih besar dari itu. Mungkin.
Mungkin bisa 5-6 kali lipat dari itu sesungguhnya yang terjadi saat itu.
Tetapi tanpa disadari dan tidak terdeteksi.
Kematian juga gitu.
Kematian itu banyak sebetulnya kematian karena COVID.
Tetapi belum sempat dites.
Jadi yang kasus probable sebetulnya ya.
Jadi kematian kasus probable banyak.
Nah, dan itu terbukti bahwa saat beberapa waktu yang lalu itu dilakukan sebuah seroprevalence survey.
Yang dilakukan oleh Kementerian Dalam Negeri bersama Kementerian Kesehatan dan juga dianalisis oleh teman-teman di universitas.
Itu menunjukkan bahwa memang sebagian besar masyarakat kita sudah terinfeksi, sudah mendapatkan kekebalan alamiah sebetulnya.
Jadi ada dua hal ya yang bisa menjelaskan kenapa kita bisa turun segitu.
Secepat itu, persis kasusnya dengan India.
Persis ya, hanya jumlahnya lebih banyak India gitu ya.
Tetapi pola pola kenaikan dan penurunannya yang begitu tajam itu persis dengan India.
Dan sekarang juga Afrika Selatan juga hampir sama gitu ya.
Jadi mereka juga setelah Omikron melonjak itu dia turun cepat.
Dan itu karena betul-betul kekebalan alamiah itu.
Jadi ada dua hal.
Yang di tangan.
Pemerintah sama masyarakat plus tangan Tuhan.
Itu yang membantu kita untuk secepat ini. Nah.
Tapi jangan lupa ya, ada Omikron masuk ya, dan sudah menjadi transmisi lokal.
Yang ditemukan masih sangat kecil ya.
Dan itu yang harus kita apa namanya, kita harus memperkuat prokes di masyarakat.
Jadi untuk tetap mengendalikan pandemi ini secara bersama-sama.
Prokes di masyarakat itu nomor satu sebetulnya.
Vaksinasi sebagai perisai yang ada di dalam tubuh gitu.
Ya, Pak, ini apa? Baik, Pak.
Pak Windu, ini apakah artinya bahwa dengan kasus harian yang terkendali begitu di angka di bawah 400,
Artinya kita sudah semakin dekat dengan fase endemi.
Pak Windu jangan dijawab terlebih dahulu.
Jawab di segmen selanjutnya.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana.
Bersatu Melawan COVID akan segera kembali sesaat lagi.
Bapak Heri Trianto dan juga Bapak Windu Purnomo. Tadi saya sempat melontarkan
jadi gini endemi itu fase antara ya
Ini juga terjadi di sejumlah negara, salah satunya di India. Apakah ini

Jadi bukan target kita. Target kita itu harus di bawah endemi ya. Jadi artinya kalau endemi itu artinya kasus itu ada dalam jumlah.
Jadi endemi itu bisa dua macam ya.
Yang kita maksud endemi itu endemi yang rendah.
Karena ada hiperendemi.
Jadi endemi itu artinya kasusnya tetap.
Tidak naik, tidak turun.
Yang kita harapkan adalah endemi yang rendah.
Bukan hiperendemi.
Tapi bukan itu target kita.
Target kita mengendalikan dalam arti berkurang.
Tidak tetap gitu ya.
Tapi berkurang bahkan nanti suatu saat hilang gitu. Ya.
Nah, meskipun itu lama.
Lama banget untuk hilang itu lama banget.
Jadi kita sekarang sudah itu melewati fase endemi itu sudah gitu sebetulnya.
Kalau dalam bahasa epidemiologi itu ada ukuran yang dipakai yaitu namanya R0.
Itu artinya RT itu bilangan reproduksi efektif.
Itu kalau nilainya 1, ya itu endemi gitu.
Nah, kita sebenarnya sudah di bawah 1, 0,9 gitu sekarang.
Ya, jadi artinya sudah lebih bagus dari endemi.
Tapi yang kita jaga kan jangan sampai kembali gitu.
Jangan sampai kembali naik lagi di atas satu.
Ya, jadi kalau di atas 1 berarti mewabah lagi gitu.
Nah, ini jangan-jangan sampai terjadi.
Makanya karena itu vaksinasi harus betul-betul dikejar, terutama vaksinasi lansia, ya.
Kemudian prokes di masyarakat.
Ini yang harus tetap ya.
Jadi artinya pengendalian mobilitas dengan persyaratan ketat itu perlu.
Apalagi di masa Nataru ini ya.
Karena Nataru ini adalah ujian kita.
Ya, kalau kita lulus, ya lulus.
Nanti trimester awal apa?
Trimester pertama tahun depan ini kita mungkin sudah lega gitu ya.
Tetapi kalau ini gagal, nggak lulus ya kita bisa kembali lagi.
Nah, ini makanya perlu kesadaran masyarakat ya.
Jadi nggak usah pergi-pergi lah gitu ya.
Nggak usah pergi.
Apalagi pergi ke luar negeri.
Nah itu ya, karena nanti pulangnya bawa Omikron gitu.
Ya, itu yang seharusnya janganlah kita ini harus menahan diri. Ya.
Ini perlu kesadaran semua masyarakat lah.
Artinya masyarakat harus menahan diri sedikit lagi begitu ya Pak ya.
Karena mungkin kalau jadi begitu ya.
Di Januari juga sudah akan tersedia booster untuk kita.
Tapi Pak Windu, kalau misalkan kita coba untuk pelajari Pak,
Untuk varian-varian baru dari COVID-19 ini.
Beberapa waktu yang lalu muncul Delta.
Kemudian dari Afrika Selatan muncul Omikron.
Artinya bahwa mutasi COVID-19 yang masuk ke VOC ini bisa muncul dari negara mana pun.
Apakah itu juga ada kemungkinan juga akan muncul dari Indonesia, Pak?
Cuma kita ini sebetulnya ya.
Mutasi apa namanya?
Virus SARS-CoV-2 ini yang penyebab COVID ini.
Itu sebetulnya sudah ribuan kali, Mbak.
Ya, tapi tidak semua menjadi VOC.
Artinya kan cuma berapa itu?
Yang masuk VC termasuk Omikron ini ada 5.
Ini sebetulnya sudah terjadi banyak sekali mutasi.
Dan mutasi di Indonesia pun ada.
Tapi tidak mempunyai karakteristik yang lebih infeksius dan lebih virulen.
Jadi nggak apa-apa.
Jadi lebih ringan.
Jadi karena mutasi itu bisa membuat varian yang lebih ringan loh Mbak.
Lebih ringan daripada yang aslinya.
Gitu ya, tapi bisa juga lebih kuat. Nah,
Jadi artinya mudah-mudahan ya.
Yang penting kan jangan sampai terjadi mutasi.
Gimana supaya tidak terjadi mutasi?
Mutasi itu terjadi karena transmisi.
Jadi ketika menulari orang.
Dia salah copy gitu ya.
Melakukan replikasi virusnya itu salah copy.
Itu namanya mutasi.
Jadi caranya untuk supaya tidak terjadi mutasi,
Tidak menjadi varian-varian baru.
Satu kata.
Protokol protokol kesehatan.
3M. Ya, boleh diperluas 5M itu tadi.
Ya, jadi itu yang paling penting.
Ya, sehingga kita betul-betul bisa mengendalikan COVID ini.
Tidak bermutasi terus.
Dan kemudian penularan berhenti.
Ya selesai sebetulnya.
Itu yang harus kita lakukan.
Lagi-lagi memang kita harus disiplin terhadap protokol kesehatan begitu ya.
Dan Pak Heri, kalau kita berbicara tentang Omikron ini,
Omikron kan memang pertama kali ditemukan di Afrika Selatan di 8 November.
Kemudian ditetapkan sebagai VOC.
Pada 26 November.
Kemudian sudah merebak di banyak sekali negara.
Lebih dari 77 negara.
Bahkan tidak usah jauh-jauh.
Negara tetangga kita di Singapura saat ini Omikron di sana sudah mulai mengganas.
Dan rata-rata yang sudah tervaksinasi.
Bagaimana antisipasi yang dilakukan pemerintah sejauh ini, Pak?
Apakah sudah cukup efektif?
Ya, kalau melihat 40.
Kasus itu sebagian besar adalah imported case.
Memang salah satu kunci untuk
Membendung masuknya Omikron ini adalah memperketat pintu perbatasan.
Tetapi karena pintu perbatasan itu tidak sama sekali ditutup.
Kemudian lahir kebijakan untuk melakukan karantina.
Selama 10 hari.
Dan 14 hari ya.
Ada syarat-syaratnya kayak gitu yang.
Kemudian ini diharapkan bisa cukup efektif dalam melokalisir transmisi gitu.
Ketika kasus pertama ditemukan.
Dan Wisma Atlet kemudian ditutup selama 7 hari.
Kemudian testing dilakukan secara masif.
Kepada semua penghuni.
Ini adalah sebuah upaya untuk melokalisir transmisi.
Mudah-mudahan itu akan efektif.
Dan memang nyatanya cukup efektif gitu.
Tetapi tentu saja karantina ini masih membuka celah-celah.
Terhadap terjadinya atau lolosnya.
Beberapa orang atau satu atau dua orang yang tidak menjalankan karantina dengan baik.
Tentu saja ini yang harus benar-benar kita perhatikan.
Perbaikan terus dilakukan.
Baik, sepertinya komunikasi dengan Pak Heri masih terputus, Pak.
Kami tidak bisa mendengar suara Anda.
Hari Kamis, hari Rabu itu akan mulai.
Baik, kita akan jeda sejenak, Pak.
Kita akan lanjutkan perbincangan kita sesaat lagi.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana.
Spesial program Bersatu Melawan COVID akan segera kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Bersatu Melawan COVID.
Dan tadi kita bersama-sama telah merefleksi penanganan COVID-19.
sepanjang tahun dua ribu dua puluh
Dan tadi di segmen sebelumnya Pak Heri sempat menyampaikan bahwa kasus Omikron 46 kasus yang terjadi di Indonesia itu adalah kasus impor.
Tapi ini Pak Heri, satu kasus adalah transmisi lokal.
Padahal kalau kita mengingat beberapa waktu lalu Presiden menyatakan harapannya bahwa jangan sampai ada penularan lokal.
Bagaimana Anda melihat hal ini, Pak?
Ya, kalau satu transmisi lokal yang menimpa salah satu pengusaha dari Medan.
Itu tidak memiliki jejak rekam perjalanan ke luar negeri dalam beberapa bulan terakhir.
Jadi kemungkinan dia tertular di Indonesia.
Dan ini yang sedang kemudian ditelusuri ya.
Tadi dari 47 kasus itu yang 3 yang itu di dalam negeri ya penularannya.
Yang 44 itu adalah imported case.
Jadi ini yang harus benar-benar kita teliti, kita antisipasi.
Agar ini tidak meluas, apalagi terutama yang di transmisi lokal.
Ini sedang tracing juga terus dilakukan oleh Kementerian Kesehatan yang diharapkan ini tidak memberikan impact atau tambahan transmisi yang lebih besar dari orang yang bersangkutan.
Ya, baik, artinya memang semoga Omikron ini tidak merebak seperti yang terjadi saat ini di Uni Eropa ya Pak ya.
Dan semoga kasus harian Indonesia ini bisa terus ditekan sampai akhirnya kita selesai dari atau keluar dari pandemi ini.
Baik, untuk selanjutnya ini.
Ke Pak Windu.
Pak Windu, kira-kira pesan apa Pak dan juga dari refleksi yang sudah kita lakukan, apa yang kita bisa pelajari dan kita bisa bawa untuk menghadapi tahun 2022 nanti Pak?
Ya, jadi pesan terutama kepada masyarakat ya, yang pertama yaitu ayo yang belum vaksinasi, vaksinasi.
Segera supaya kita ini bisa punya perisai menghadapi varian apa pun, termasuk varian Omikron.
Jadi selesaikan dua dosis. Kemudian prokes, ya. Jadi di akhir tahun ini kita tidak usah bepergian lah. Ya.
Kalau bepergian ya betul-betul karena memang perlu, ya, karena perlu dan itu tentu harus memenuhi syarat.
Syarat sudah ditentukan oleh pemerintah, ya, yaitu dua dosis vaksinasi, dia sudah melakukan itu.
Dan tidak sedang positif.
Dan sedang tidak menjadi orang yang menjadi kontak erat.
Nah, itu kan makanya itu harus dipenuhi. Jadi yang belum divaksinasi ya tinggal aja di rumah. Ya.
Vaksinasi masih satu dosis, sebaiknya juga tinggal di rumah.
Nah, kemudian bagi pemerintah tentu tetap ya kejar cakupan vaksinasi, ya, kemudian karantina diperketat, jangan banyak diskresi.
Ya, jadi diskresi itu untuk ya sementara ini sudahlah.
Ya, kalau bisa hanya mereka yang betul-betul pejabat setingkat selevel presiden, wapres, dan menteri, wamen maupun pimpinan.
Apa namanya, pimpinan lembaga tinggi dan tertinggi saja.
Dari lembaga tertinggi negara saja yang dikasih dispensasi, lainnya nggak usah.
Kalau memang perlu ya dikarantina secara VVIP di hotel tertentu.
Nah itu ya, jadi supaya jangan sampai ada yang lolos.
Karantina diperketat, dan testing dan tracing, terutama surveillance genomik ya, itu harus dilakukan dengan baik ya, terutama di daerah.
Ya kan? Ya karena memang terus terang aja genomic surveillance kita memang masih lemah lah ya.
Tapi itu harus bisa dilakukan lah.
Meskipun dalam keterbatasan-keterbatasan.
Saya kira itu, Mbak.
Baik, Pak Windu, terima kasih.
Dan selanjutnya saya ke Pak Heri.
Pak Heri, kira-kira closing statement apa yang bisa Anda sampaikan kepada pemirsa kita malam hari ini?
Ya, tetap waspada, COVID masih ada.
Jadi semuanya masih harus kita lakukan untuk memastikan transmisi itu tidak bertambah.
Dan kita bisa mempertahankan tingkat penularan harian itu di level rendah.
Ada di level endemik seperti disampaikan oleh Pak Windu tadi ya.
Ketika penularan atau tingkat reproduksi virus itu di bawah 1.
Mudah-mudahan ini bisa terus kita pertahankan sampai kita melampaui tahun baru.
Sehingga kita tidak harus berhadapan dengan gelombang ketiga penularan COVID-19 ini.
Memang semoga gelombang ketiga ini tidak akan pernah terjadi lagi ya Pak di Indonesia.
Dan juga memang semoga dari refleksi ini bisa penanganan COVID-19 di Indonesia ini akan jadi lebih baik lagi ke depannya.
Dan pastinya kita semua optimis ya Pak ya supaya kita bisa segera pulih dari pandemi.
Baik, Bapak Heri Trianto, Ketua Bidang Komunikasi Publik Satgas COVID-19.
Dan juga Bapak Windu Purnomo, epidemiolog Universitas Airlangga.
Terima kasih banyak atas waktunya bersama kami pada malam hari ini.
terima kasih salam sehat
Lagi Pak Eri.
Terima kasih banyak.
Dan pemirsa, kami ingatkan bagi kita semua.
Agar jangan lengah, pandemi.

Untuk mencegah penularan COVID-19 segera divaksinasi.
Juga selalu lakukan 3M.
Dan juga menjauhi kerumunan.
Serta mencuci tangan dengan sabun di air yang mengalir.
Saya Diana Dwiqa undur diri.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.
terima kasih banyak